Dari dunia olahraga, kita akan membahas tentang Pekan Olahraga Nasional ke-19 yang berlangsung di Jawa Barat.
Pada hari ke-8 perhelatan Pekan Olahraga Nasional.
Cabang polo air dan juga angkat besi di kelas 62 kg putra memasuki partai puncak.
Dalam angkatan clean and jerk, Eko Yuli Irawan kembali memecahkan rekor nasional.
Peraih medali perak angkat besi Olimpiade Rio 2016.
Eko Yuli Irawan merebut medali emas dan mencetak rekor baru dalam angkatan clean and jerk 170 kg atas namanya sendiri.
Lifter Jawa Timur ini terlihat berbeda kelas dengan lawan-lawannya.
Eko Yuli Irawan mendapat total angkatan 307 kg.
Snatch 137 kg, dan clean and jerk 170 kg.
Medali perak diraih Muhammad Hasbi dengan total angkatan 280 kg.
Medali perunggu disabet Ardiansyah, lifter dari Sumatera Selatan.
Sementara itu dari cabang polo air putra, final mempertemukan kontingen DKI Jakarta melawan tim tuan rumah Jawa Barat.
Pertandingan berlangsung seru.
Kejar mengejar angka.
Terus terjadi sejak awal.
Tim DKI Jakarta akhirnya mengalahkan tim Jawa Barat dengan skor 14.
Randy Pratama, Bandung, Jawa Barat.